Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pemirsa Gapai Kemuliaan yang dirahmati Allah.
Salah satu pelajaran tauhid yang luar biasa adalah Islam mengajarkan kita.
Agar tidak mudah mengeluh atau curhat kepada manusia.
Mengeluh dan mencurahkan isi hati itu sejatinya hanya kepada Allah Ta'ala.
Namun, di tengah kemudahan teknologi seperti saat ini,
Kita sering lupa dan justru mencurahkan segala keluh kesah kita.
Ke ranah publik di media sosial.
Alhasil, alih-alih hati menjadi tenang,
Kadang sikap ini tak jarang membuat hati semakin sesak.
Karena kita harus melahap berbagai respon yang tidak kita inginkan.
Nah pemirsa, insya Allah hari ini kita akan bedah.
Tema terkait mengadu hanya kepada Allah.
Menarik sekali, bukan?
Nah, seperti biasa sudah hadir bersama saya di studio.
Ada Ustadz kesayangan kita semua.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Sehat hari ini, A.
Ini tema hari ini Ahilman banget ya ini.
Banyak yang curhat.
Soal apa curhat di media sosial nggak, Ahilman?
Ada ya banyak ya.
Apalagi perempuan-perempuan, Ahilman.
Ini jadi pertanyaan saya juga nanti ya.
Nah, bagi Anda pemirsa yang juga memiliki pertanyaan.
Anda bisa mengirimkan pertanyaan Anda melalui nomor WhatsApp yang tertera di layar kaca.
Sebenarnya kan kalau kita bicara.
Apa ya, kita pengen curhat itu kan.
Apa ya, sifat alami manusia kan.
Iya kan? Apalagi mungkin perempuan gitu ya, pengen didengar gitu Ahilman.
Karena itu sunatullah.
Sifat alami yang manusia miliki.
Boleh dong sebenarnya curhat.
Yang nggak boleh itu yang seperti apa sih sebenarnya, Ahilman?
Mbak Mila dan pemirsa CNN Indonesia yang dicintai Allah.
Sifat dasar manusia itu.
Innal insana khuliqa halu'a.
Sesungguhnya Allah menciptakan manusia itu dengan keluh kesah gitu.
Jadi memang manusia itu ngeluh, gelisah, itu memang sifat dasarnya.
Gelisah itu boleh gak sih?
Yang tidak boleh apa?
Berlebihan dalam kegelisahan.
Yang tidak boleh adalah berlebihan dalam keluhan kita.
Kalau kita lagi gelisah, lagi ngeluh.
Kan yang paling enak tuh curhat ya.
Curahan hati gitu.
Mengeluarkan isi hati. Unek-unek.
Untuk bisa lebih lapang hati kita.
Boleh gak sih?
Mengadulah hanya kepada Allah.
Curhatlah hanya kepada Allah.
Karena ketika kita cerita kepada manusia.
Kita harus memilih manusia yang seperti apa yang hendaknya menjadi tempat untuk kita menyampaikan sesuatu.

Maka gak bisa sembarangan.
Maka di Quran dikasih panduannya.
Fas'alu ahli dzikri in kuntum la ta'lamun.
Atau maka curhatlah.
Sama orang yang ahli zikir.
Maksudnya orang yang dekat sama Allah.
Yang ngerti tentang kehidupan.
Yang bisa memahami setiap arti kehidupan yang kita jalani.
Jika kamu tidak mengetahui.
maka sekarang pertanyaan ini adalah apa yang kita lakukan
Curhat boleh.
Curhat kepada siapa yang paling baik?
Tapi kalau sama manusia boleh.
Asalkan manusia yang seperti apa yang bisa dijadikan sebagai tempat kita curhat.
Ini yang harus menjadi jawaban bagi kita.
Nah, kan tetapi di luar itu perlu hati-hati.
Apalagi ngadu di sosmed, curhat di sosmed.
Bukan malah menyelesaikan masalah, tapi justru menambah masalah.
Ada penelitian, Mbak Mila.
Orang yang suka ngeluh di sosmed.
Iya sih, kadang-kadang.
Jadi kalau kita nih ada orang yang curhat di sosmed, kita baca.
Ngapain sih ngeluh mulu?
Ngapain sih gitu aja.
Mungkin orang yang deket yang memang peduli gitu ya misalnya. Oh, Masya Allah.
Gitu.
Jangan mudah menceritakan tentang dirimu kepada orang lain.
Yang mencintaimu tidak butuh itu.
Yang membencimu tidak akan percaya dengan itu.
Tapi tetap kita di manusia kadang butuh untuk melampiaskan.
Apa yang menjadi keluh kesah di hati.
Ketika orang itu bercerita.
Hakikatnya kadang dia tidak butuh jawaban.
Dia hanya butuh didengarkan.
Dan dia butuh mengeluarkan apa yang menjadi unek-uneknya.
Kadang yang lucu cerita sendiri, jawab sendiri gitu. Iya, itu banyak.
cerita sendiri jawab sendiri gitu

Tapi kalau orang bilang, "Aa, mau cerita tuh boleh."
Cerita apa? Saya bilang, ya suami aku tuh begini, begini, begini, begini.
Terus dia bilang gini, ya akan harusnya aku tuh lebih sabar ya ayah.
Lebih ridho ya sama.
Tahu sebenarnya ya jawabannya.
Dalam hati, cerita sendiri, jawab sendiri.
Tapi kan harus didengerin ya.
Tapi itulah manusia.
Nah, berarti kita harus mulai dari mana sih?
Dari awal, maksudnya mulailah hari.
Dengan tanpa mengeluhkan.
Keadaan kita kepada manusia.
Maka ada keterangan yang menyebutkan barang siapa.
Yang bangun di pagi harinya.
Dan dia langsung mengeluh dengan keadaannya.
Dan dia mengadu kepada manusia dengan keadaannya.
Maka dipertanyakan imannya kepada Allah.
Jadi baru bangun langsung mikirin dunia.
Ngeluh di dunia kepada manusia, ngeluh di sosmed.
Sedang dipertanyakan imannya kepada Allah SWT.
Ada apa ini? Kenapa bisa terjadi seperti itu?
Berarti kamu gak yakin sama Allah.
Keadaan yang kamu terima.
Maka cukuplah mengadu kepada Allah.
Hanya saat engkau curhat sama Allah lah.
Yang tidak akan pernah menemukan kekecewaan.
Manusia itu Mbak Mila.
Ih, gitu.
Jadi ih gitu.
Aku mau udah pensiun.
Berharap ke manusia teh.
Itu udah tahu. Bener gak?
Kayaknya kita semua rasa-rasanya Pernah pasti.
manusia dewasa pernah mengalami rasa seperti itu
Pernah mengalami kita dikecewakan.
Dan sebenarnya bukan hanya dia mengecewakan kita.
Tapi salahnya kita menggantung harapan kepada manusia.
Yang tidak bisa dijadikan harapan.
Tidak ada yang menyakitimu.
Kamu hanya tersakiti oleh harapanmu sendiri.
Makanya sekarang, oh, aku tuh sakit hati sama dia.
Ya bukan hanya masalah dia.
Kenapa menyandarkan sesuatu kepada makhluk yang memang tidak pantas dijadikan sandaran?
Manusia ini kan lemah.
Ada batasnya, ada waktunya.
Kadang suka bilang begini.
Aku gak akan cerita sama yang lain.
Ah, udah itu mah.
Besok lusa pasti beritanya ke mana-mana Mbak Mila.
Makanya ada orang.
Saya pegang telinga gitu ya.
Gitu ya kalau janji pegang telinga ya.
Nggak tahu tuh.
Gitu kan ada kan ya.
Ya, ada beberapa.
Ya udah kalau makin dia begitu besok pasti beritanya udah ke mana-mana. Iya.
Makanya kalau udah urusan aib orang tuh.
Terutama mohon maaf ya, di rumah tangga kan gak sedikit ya.
Sekarang tuh udah kita gampang banget menemukan ya.
Antar pasangan aja.
Jagalah aib pasangan kita.
Karena bagaimanapun dia adalah pakaian untuk kita.
Jadi saat kita membuka aibnya, berarti kita membuka pakaian kita itu.
Ahilman, tapi ini baru aja kemarin ya.
Aduh, namanya kan kita nggak bisa ya.
Diem terus nggak scrolling atau nggak update dunia.
Kadang-kadang tuh kita, nah, berkaitan dengan tema bahasan kita hari ini.
Misalnya ada yang posting tentang kekurangan pasangan.
Dan itu selalu ujungnya misalnya gini.
Saya tuh posting kayak gini tuh bukan berarti saya gampang ngeluh ya.
Tapi karena saya itu sebenarnya udah, ini pasangan saya udah zolim sama saya.
Saya tuh udah begini, begini, begini, begini, begini gitu.
Nah, kadang tuh kita mau merespon gimana ya?
Kadang kita bingung gitu, yang baca juga ini kok dibuka ya.
Makanya gini, sekarang tanya dulu apa sih tujuannya?
Agar apa kamu membuka aib pasanganmu di sosial media?
Kan dua pasti alasannya.
Satu, ingin membalaskan perasaan hati yang kesal kepada orang yang kita posting itu.
Yang kedua, agar orang tahu.
Iya, orang.
Bahwa dia melakukan seperti ini, seperti ini, seperti ini.
Terus kalau orang tahu kenapa?
Apa kepuasan yang mau kita dapatkan?
nah ini juga pelajaran kita

Ini juga pelajaran buat kita.
Jangan terlalu termakan dengan komen netizen.
Dengan tanggapan di sosmed.
Karena setiap orang melihat kita dengan kacamata berbeda.
Kita gak bisa menyenangkan semua orang.
Pasti akan ada aja orang yang gak suka dengan kita kan.
Nah, poinnya adalah kita jangan dikit-dikit juga posting sesuatu yang tidak baik.
Kadang suka dibungkus dengan doa, ada juga dibungkus dengan doa.
Aku ridho dengan perlakuan suamiku.
Yang zolim kepada aku.
Nah, kalau gitu boleh nggak sih, Ahilman?
Isinya doa, tapi juga di sisi lain muatannya adalah membicarakan kezaliman.
Itu banyak dan itu ada.
Dan itu ada.
Dan bagaimana kita harus merespon ya?
Dan untuk apa?
Makanya orang itu kalau udah memposting sesuatu di sosmed kan hanya dua.
Satu ingin meluapkan apa yang menjadi perasaannya.
Yang kedua ingin mempermalukan orang yang berbuat buruk sama dia kan.
Hanya itu saja.
Kalau untuk tabayun gitu misalnya.
Tabayun itu diklarifikasi itu kan ditujukan langsung kepada orang.
Iya, nggak usah juga dibuka ya.
Iya juga.
Dan tabayun itu hendaknya kepada orang yang menyampaikan berita tentang orang itu.
Karena menurut saya segala sesuatu yang sekarang dibuka gitu bukan menyelesaikan masalah.
Tapi malah menambah masalah.
Gitu gak sih?
Iya, dalam ada beberapa.
Dunia jurnalistik tuh katanya.
Kadang-kadang memang ada yang seperti itu.
Padahal sebenarnya ada juga good news is a good news.
Ada gitu. Tapi kadang-kadang memang bad news itu bisa diolah sedemikian rupa supaya jadi good news.
Tapi kan kalau orang tidak bisa mengolah hikmahnya.
Malah jadi masuk kepada jurang yang tidak baik.
Kan tidak semua orang punya kapasitas untuk mencerna itu dengan baik.
Makanya kalau ada sesuatu yang kita ingin keluhkan.
Yang menyangkut aib orang lain.
Sebaiknya jangan kita keluhkan kepada orang lain.
Karena tidak akan menyelesaikan masalah.
Yang ada hanyalah menambah persoalan masalah itu kan.
Ya cukuplah ngadu sama Allah.
Ada beberapa media curhat kita sama Allah.
Iya, banyak.
Ada waktu terbaiknya. Nanti kita bahas lah Mbak Mila.
Kapan waktu-waktu terbaik?
Seperti apa caranya.
Betul sekali. Kita harus jeda dulu sekarang.
Pemirsa, jangan ke mana-mana, Gapai Kemuliaan akan kembali setelah jeda yang satu ini.
Pada Allah. Kapan dan waktunya tadi Ahilman. Iya.
Kalau saya memahami begini.
Mengadu itu kan sama dengan kita curhat.
Curhat itu berarti kita meminta atau memohon sesuatu.
Dan doa itu adalah media komunikasi antara seorang hamba dengan Tuhannya.
Dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Maka enaknya curhat sama Allah itu.
Makin kita curhat, Allah makin senang.
Kalau sama manusia.
Ada bosannya gak sih?
Ini orang ngeluh mulu dah gitu.
Jadi keluar nih gitu.
Tapi kalau sama Allah, makin orang itu ngeluh.
Mungkin orang itu ngadu sama Allah.
Allah tuh makin senang.
Menunjukkan bahwa hamba itu butuh sama Allah.
Dan Allah senang ya gitu.
Allah senang. Tenang.
Jadi kalau dikit-dikit Allah dulu, Allah lagi, lagi-lagi Allah, Allah terus gitu.
Maka kalau ditanya kapan A?
Kapan pun, di mana pun.
Dalam keadaan apa pun.
Sumber utama daripada ibadah.
Dan itu adalah kekuatan ibadah terbaik kita.
Bisa dilakukan kapan pun, di mana pun, dalam keadaan apa pun.
Nah, walaupun memang kalau kita mau mencari beberapa waktu terbaik.
Misal dalam satu hari ada jam terbaik.
Sepertiga malam terakhir.
Maka silahkan bangun.
Sepertiga malam terakhir.
Itu jam berapa kira-kira?
Makanya kalau kita mulai isya itu jam 8 gitu.
Itu sepertiga malam pertama.
Sepertiga malam kedua.
Sepertiga malam terakhir.
Waktu terbaik dalam sehari untuk kita ngadu sama Allah.
Maka belajar bangun di sepertiga malam.
Setelah itu minta sama Allah.
Allah turun ke muka bumi di jam-jam tersebut.
Jika ada hambaku yang banyak dosa.
Maka Allah ampuni dosanya.
Jika ada hambaku yang sedang susah.
Allah tunjukkan jalan keluarnya.
Jika ada hambaku yang sedang punya harapan, keinginan.
Maka Allah cukupkan keinginannya.
Dalam seminggu ada hari terbaik.
Di hari Jumat ada jam terbaik.
Ba'da asar menjelang maghrib.
Barang siapa yang berdoa di waktu itu.
Maka Allah malu tidak mengabulkan doanya.
Allah malu Allah ya Rabb. tidak mengabulkan doanya.
Maka kalau udah masuk Jumat sore tuh.
Jangan cuma sibuk mau pulang kantor doang.
Iya nih, kadang-kadang kita udah sibuk aja. Sibuk.
Di tengah kemacetan kadang-kadang malah gerutu gitu.
Padahal kan ada doa mustajab.
Dalam sebulan ada tanggal terbaik.
Kita disunahkan puasa ayyamul bidh.
Ada bulan terbaik.
Nah, bulan Ramadan yang kita jalani, kita dapatkan.
Itu kan kesempatan kita untuk bisa mendapatkan kebaikan.
Yang sudah kita lalui kemarin itu kan.
Tapi Aa udah lewat Ramadannya sekarang.
Termasuk turunnya hujan.
Makanya pas hujan turun tuh jangan jadi.
Manusia galau gitu ya.
Turunnya air hujan di luar.
Tapi sakitnya di pelipik mata.
Jadi manusia senja gitu ya.
Jadi kaum senja yang liatin air hujan.
Iya, akhirnya tuh.
Airnya katanya ya menetes di luar.
Tapi air matanya menetes di pipiku.
Soundtracknya lagu-lagu indie gitu ya.
Berurai itu air mata.
Makanya kalau bisa pas turun hujan tuh doa.
Terus kita doa yang lain.
Curhat, boleh tuh.
Terus doa dari antara azan ke iqomah.
Misalnya juga ada momentum doa ba'da sholat.
Makanya teman-teman kalau setelah sholat.
Siapin waktu untuk sejenak berdoa sama Allah.
Itu waktu-waktu curhat terbaik.
Air mata yang tidak akan.
Adalah saat air mata itu menetes karena dia curhat kepada Allah.
Dengan segala apa yang sedang dia dapatkan.
Makanya Mbak Mila mungkin pernah merasakan ya.
Satu masa di mana kita bilang begini.
Aku mah ikutin engkau aja deh.
Terserah engkau aja deh.
Apa yang terbaik buat diri hamba.
Itu kan momentum udah paling tinggi tuh. Dan paling pasrah. Ya udah.
Dan Allah tuh makin senang.
Saat berdoa kita menghinakan diri.
Jadi Allah tuh senang kalau kita bilang begini.
Ya Allah, hamba tuh lemah.
Hamba tuh gak punya daya upaya.
Hamba tuh gak tahu ya Allah.
Hanya Engkau yang lebih tahu ya Allah.
Nah, itu Allah senang sekali.
Makin hamba itu menghinakan diri di hadapan Allah.
Makin Allah angkat hamba tersebut.
Jadi bukan berarti kita nunjukin ibadah kita.
Kan gak sedikit juga yang bilang.
Ya Allah, hamba udah tahajud.
masa sih ya allah
Masa sih Allah gak dikasihkan kadang-kadang.
Suka kebalik gitu ya. Nah.
Mulai saat ini belajar menghinakan diri di depan Allah.
Dan itu menunjukkan kepasrahan kita.
Pada Allah Subhanahu wa.
Di saat mungkin kita merasa hopeless.
Justru akan ada hope.
Keren nggak?
Biar nggak kalah gitu sama.
Pemirsa gitu ya. Jadi
Ketika merendah, Allah.
allah akan berjalan
betul akan tinggikan derajat kita
itu biasa sudah ada pertanyaan
Tinggikan derajat kita.
Hilman, seperti biasa sudah ada pertanyaan yang masuk dari pemirsa Gapai Kemuliaan. Kita akan simak bersama.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Izin bertanya, Ustadz.
Kalau ada teman yang posting-posting segala masalah di media sosial.
Kita harus bersikap seperti apa?
Didiamkan saja atau kita ingatkan?
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Ini kalau ada temen nih.
Gitu. Kita nggak boleh gitu ya?
Kita lihat keadaannya dulu.
Boleh jadi ada teman kita yang sedang curhat.
Memang dia sedang butuh solusi atau butuh jawaban.
Jika kita punya kemampuan, ya sudah.
Kita hadirkan bantuan buat dirinya.
Bantuan apa sih, A?
Bantuan untuk mendengarkan curhatannya.
Besti, daripada lu posting di sosmed udah hapus aja.
Cerita aja sih, ada apa sih Besti?
Ada masalah apa.

Kali aja aku bisa dengerin masalah kamu.
Nah, caranya gitu.
Jadi kita jangan hanya ngebentak tapi nggak ngasih solusi. Iya.
Nah, terus yang kedua ya udah baca aja.
Kan udah nyampe ke kita.
Kan memang ada.
Responnya dalam hati.
Ada tipe-tipe orang yang begitu kan.
Yang memang hanya pengen.
Kayaknya tiap hari dia mah curhat aja.
Dulu waktu saya masih kerja di kantor gitu ya.
Ada tuh orang yang awal bulan ketemu dia ngomongin cicilan motor.
Tengah bulan bayar SPP anak sekolah.
Jadi emang kalau ketemu dia tuh bawaannya tuh Mikir.
Ngeluh terus gitu.
Kan adanya orang yang kalau ngelihat wajahnya udah ngeluh mulu gitu.
Iya, vibe-nya tuh jadi bikin kita juga jadi iya kan?
Nah, mending kalau ngeluh itu dia ingin ngeluhnya ke kita dalam artian curhat ya.
Kan ada yang ya ngeluhnya doang gitu.
Kita udah nasehatin, kan kita kadang-kadang keselnya ya.
Sama orang yang kita udah nasehatin tapi.
Dia teh maunya apa sih gitu.
Nah, makanya dalam hidup juga kita tuh gini.
Ada nasihat tanpa menasehati.
Jadi kadang dengan contoh dan teladan kita tuh bisa menunjukkan kepada dia sebagai nasihat yang baik.
Jadi tidak semua orang yang kemudian curhat sama kita dinasehatin.
Karena kadang orang yang sedang punya masalah gak butuh nasihat.
Cuman sekedar pengen didengar.
Dia sekadar hanya ingin didengarkan.
Dan kemudian dia punya kelapangan buat melampiaskan apa yang menjadi perasaannya saja.
Nah, kecuali dia bertanya.
Menurut kamu gimana?
Nah, baru tak tak tak tak tak tak.
A sampai Z gitu ya.
Dan ini juga jangan sampai salah ya.
Orang yang menasehati kamu bukan berarti dia tuh fine fine aja.
Kayak Ahilman sekarang misalnya ya, menasihati kita gitu.
Banyak ya, ya.
Ya, ini bukan curhat ya.
Tapi kan ada orang yang menunjukkan punya masalah.
Ada orang yang bisa terlihat tidak punya masalah.
Nah, yang paling baik.
Orang yang bisa menyembunyikan persoalannya.
Rasul pernah bilang kayak gitu juga ya, Ahilman ya?
Iya, semua orang tuh pasti punya masalah.
Jadi kalau di depan orang tuh kita hanya memberikan vibes yang membahagiakan.
Nah, itu dia.
Orang tuh taunya kita membahagia, senang.
Padahal di lubuk hati yang paling dalam itu ada perasaan yang begitu gak bisa diungkapkan.
Gitu. Makanya ya jangan anggap orang yang menasehatimu orang yang tidak punya masalah.
Kadang-kadang dia sedang menasihati dirinya sendiri melalui kamu gitu.
Makanya kayak dakwah tuh menurut Ahilman bukan targetnya itu bukan audiens itu bukan jamaah tuh bukan sasaran dakwah.
Audiens itu sarana dakwah.
Siapa sasaran dakwahnya?
Jadi kayak Ahilman sekarang ngomongin tenang gitu ya, jangan khawatir.
jangan jangan yang sering khawatir tuh ahilman sendiri gitu
Itu kayak ya bisa jadi mensugesti diri sendiri.
Mengkoreksi diri sendiri.
Betul. Makanya setiap orang tuh pasti butuh cara curhatnya.
Dan curhat terbaik adalah sama Allah.
Sama Allah ya.
Karena hanya Allah yang paling ngerti tentang kita.
Allah paling tahu tentang kita.
Maka sering saya sampaikan begini, Mbak Mila.
Ada tiga keyakinan kita kepada Allah yang harus kita tumbuhkan di hati ini.
Yang pertama, yakinlah tidak ada satupun yang paling mencintai kita kecuali Allah.
Maka jika hari ini ada yang menyakitimu, jika ada yang menzolimu, tenang saja.
Karena tetap ada Allah yang mencintaimu.
Orang boleh menyakiti dirimu.
Tapi Allah tidak akan pernah menyakiti dirimu.
Yang kedua, tidak ada satupun yang paling tahu tentang kita kecuali Allah.
Maka dalam hidup jangan sibuklah ingin dipuji sama manusia.
Iya, capek banget.
Tapi karena Allah Maha Tahu, bahkan Allah tuh lebih tahu tentang diri kita daripada kita.
Allah lebih tahu tentang kita daripada kita.
Kita kan gak tahu Mbak Mila, sejam 2 jam ke depan akan terjadi apa.
Tapi Allah tahu tentang apa yang terjadi tentang kita di waktu yang akan datang.
Dan yang ketiga, tidak ada satupun yang bisa mengangkat kesulitan kita kecuali Allah.
Maka perhatikan, kalau kita lagi sulit, sebenarnya ada jarak yang lagi dekat kita sama Allah.
Maka masalah itu singkatan. Masalah, masa mengenal Allah.
Dan biasanya orang bisa kenal dekat sama Allah ketika lagi dikasih apa?
Masalah dalam hidup.
Kalau kita udah biasa ngadu sama Allah mah, ya udah, aku curhat aja sama Allah.
Aku ngadu sama Allah tentang kelakuan kamu.
Oh, dan itu kalau.
Makanya di antara doa yang mustajab apa?
Doa orang yang terzolimi.
Jadi kalau dia udah berbisik kepada Allah, meminta kebaikan, hati-hati.
Maka jangan sampai orang yang kamu sakiti, dia berbisik kepada Allah dan mengantarkan keburukan untuk kita.
Mungkin masih mending ya curhat-curhat di medsos, tapi kalau dia udah diam-diam.
Dalam sepinya malam.
Mengadu kepada Allah itu harus berat itu Ahilman ya.
Ahilman, kita kayaknya seru nih lanjutin yang ini nih ya.
Ini sangat relate dengan kehidupan kita sehari-hari.
Pemirsa jangan ke mana-mana.
Gapai Kemuliaan masih akan kembali setelah yang satu ini.
Pemirsa, terima kasih Anda masih menyaksikan Gapai Kemuliaan dalam episode Mengadu Hanya Kepada Allah.
Kita lanjutkan Ahilman.
Sekarang ini kalau bicara tentang mengadu, itu kan akarnya emang dari masalah.
kelukesah ya hilman
Di tengah kondisi masyarakat kita sekarang, itu kayaknya masalah itu erat kaitannya dengan misalnya kesehatan mental.
Banyak tuh yang akhirnya orang karena depresi atau anxiety karena masalah yang dialami.
Itu kadang memicu keinginan untuk misalnya suicidal gitu atau mengakhiri hidup.
Nah, gimana ya kadang-kadang kita menghadapi, saya sejujurnya pernah juga memiliki teman yang pernah berpikiran seperti itu.
kadang kadang ya kita mengatakan ayo lebih dekat sama allah
Cuman kan kadang nasihat seperti itu tuh nggak juga bisa serta merta langsung masuk ya.
Pertama, kita harus menemukan alasan.
Kenapa kita masih diizinkan oleh Allah untuk hidup gitu.
Dan kita juga harus yakin bahwa mengakhiri kehidupan itu bukan akhir daripada masalah kita.
Makanya orang dari awal harus dipahamkan bahwa kehidupan dunia bukan akhir segalanya.
Tapi dunia ini adalah proses waktu yang akan menemukan kehidupan selanjutnya.
Nah, jika orang memahami dunia bukan akhir, dia akan tahu gitu kalaupun dunia ini adalah memang tempatnya masalah gitu.
Ya, ada masa datang, ada masa pergi, ada masa mendapatkan, ada masa kehilangan.
Itu sesuatu yang memang tidak akan pernah bisa berhenti.
Maka ini catatan ya, kebahagiaan di hidup itu tidak diukur dari apa yang datang dan pergi.
Karena apa yang datang dan pergi adalah sesuatu yang pasti akan ada dalam kehidupan kita.
Selama kita hidup, ada yang datang.
maka begini orang harus dipahamkan dari awal bahwa kehidupan kamu bukan tentu saja itu yang akan ada dalam kehidupan kita
Begini, orang harus dipahamkan dari awal bahwa kehidupan kamu bukan tentang di sini.
Nah, yang kedua, kadang yang kita butuhkan adalah apa? Healing kan.
Healing itu apa sih? Healing itu ya melapangkan pikiran kita gitu ya untuk bisa menemukan kebaikan dan kebahagiaan.
Dan healing terbaik itu bukan jalan-jalan ke mana-mana sebenarnya.
Healing terbaik itu adalah kembali ke Allah.
Healing terbaik itu adalah kembali menemukan hakikat hidup kita.
Lupus ya.
Kita dari Allah, untuk Allah.
Kembali ke Allah.
Maka kita ini kan makhluk langit ya, yang akan kembali ke langit gitu.
Maka cara kita untuk menyelesaikan masalah bumi ya dengan pendekatan langit kita.
Karena kita akan kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Dan ketika memahami zikir bukan hanya ucapan.
Ucapan itu hanya bagian zikir.
Tapi zikir itu artinya mengingat Allah.
Menjadikan aktivitas kita hanya karena Allah itu zikir.
Nah, itu yang harus dikuatkan.
Maka ilmu tentang tauhid itu kuat, harus makin banyak.
Terus bagaimana cara kita memahami hidup itu harus makin dipahami gitu.
Dan ya yang namanya hidup pasti akan ketemu dengan masalah.
Dan orang hebat bukan yang tidak punya masalah.
Tapi orang hebat adalah orang yang bisa mengambil hikmah dibalik masalah yang dia dapatkan.
Jika teman-teman punya masalah hari ini, temukan hikmahnya.
Dan itu tadi, jangan lupa kembali ke Allah ya Ahilman.
Karena sejatinya pusat kebahagiaan, sumber kebahagiaan, ketenangan, kedamaian itu hanya dari Allah. Hanya dari Allah.
Hanya dari Allah.
Makanya kalau ada orang yang nanya.
Kita tuh bahagia kalau harta banyak, enggak.
Kita bahagia kalau pangkat jabatan tinggi, enggak.
Kita tuh bahagia kalau kita bisa menerima semua ketentuan Allah itu.
Maka siapa orang yang paling bahagia dalam hidup?
Yang ridho dengan ketentuan Allah.
Dan siapa orang yang tidak akan pernah bahagia dalam hidup?
Orang yang tidak ridho dengan ketentuan Allah.
Maka ridho dengan ketentuan Allah adalah apa? Puncak ibadah yang paling tinggi.
Nah, berarti kalau kita ridho, berarti kita pun juga ngadu sama Allah.
Nyerahin semuanya sama Allah, berserah sama Allah.
Kalau sudah bisa begitu, nikmat kehidupan kita.
Dan orang kalau sudah.
Sandarannya hanya Allah, udah.
Makanya ada syair yang sering kita baca tuh.
Hasbi Rabbi Jalallah. Cukup di hatiku hanya Allah.
Tidak ada di hatiku kecuali Allah.
Jadi itu yang menjadi kekuatannya.
Makanya ngadu sama Allah ya kalau sedang punya masalah.
Bahkan kalau lagi gak punya masalah pun juga ngadu aja sama Allah.
Datang ya Allah di masa lapangmu.
Maka Allah akan mendatangimu di masa sempitmu.
Mudah-mudahan Allah lapangkan hidup kita.
Amin ya rabbal alamin. Ahilman, terima kasih ilmunya. Ini menarik sekali.
Semoga apa yang tadi kita bahas ini bisa ini ya menjadi penyejuk hati.
Bagi yang masih punya masalah ya.
Lebih dekat lagi sama Allah.
Pemirsa, tidak terasa kita sudah sampai di penghujung program Gapai Kemuliaan.
Semoga apa yang tadi kita bahas bisa menambah keimanan kita dan kecintaan kita.
Kepada Allah Azza wa Jalla.
Saya Mladia Rahma dan juga Ustadz Hilman Fauzi undur diri.
Insya Allah kita akan jumpa kembali pada Gapai Kemuliaan berikutnya.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Terima kasih, Ahilman.